Ya, prosesi Paskah Samana Santa di kota Larantuka di Flores Timur, Nusa Tenggara Timur.
Dimulai dengan mencium patung Tuan Ma atau patung Bunda Maria di Kapela Tuan Ma.
Ada ratusan umat Kristiani juga para peziarah dan juga bergabung dengan wisatawan.
Memadati Kapela Tuan Ma untuk mengikuti prosesi ini.
Misa ini diikuti atau kebaktian ini diikuti oleh ratusan umat Katolik.
Dan juga para peziarah yang datang dari berbagai daerah.
Meski harus berdiri kemudian mengantri, ratusan umat tetap mengikuti kebaktian.
Pembukaan pintu kapela untuk prosesi mencium patung Tuan Ma.
Setelah pintu kapela dibuka, ratusan umat langsung diberikan kesempatan untuk masuk.
Dan mencium patung Tuan Ma atau Bunda Maria.
Prosesi ini menggambarkan berkabungnya Bunda Maria karena putranya Yesus Kristus.
Disalib untuk menebus dosa-dosa umat manusia.
Ini merupakan prosesi sakral bagi umat Katolik di Larantuka.
Prosesi mencium Tuan Ma ini akan berlangsung hingga pukul 17.
Waktu Indonesia Tengah dan akan kembali dilaksanakan pada malam hari.
Pukul 20 waktu Indonesia Tengah.
Dalam prosesi ini ada tiga patung yang akan dicium oleh umat.
Yakni patung Tuan Ma, Tuan Ana, dan Tuan Menino.
Yang berada di tiga kapela berbeda di kota Larantuka.
Patung Tuan Ana adalah patung yang diyakini sebagai Yesus Kristus.
Dan Tuan Menino adalah Roh Kudus.